Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Dan pada pukul 9 pagi, para personel pengamanan sudah berada di Bogor untuk melakukan apel.
Apel nantinya akan dipimpin oleh Kapolda Jawa Barat Irjen Polisi Anton Charliyan.
Ada 2.200 personel gabungan polisi dan TNI yang akan mengamankan jalur yang akan dilewati rombongan dan kawasan di sekitar Istana Bogor.
Rencananya Raja Salman akan sampai di Istana Bogor pukul 3 sore nanti untuk melakukan pertemuan bilateral dengan Presiden Joko Widodo.
Sudah siap baik secara personil maupun pos-pos yang harus ditempati, baik pos Sabara maupun untuk rekayasa lantas.
Nanti mulai jam 11 akan diadakan rekayasa lantas.
Jadi kepada masyarakat.
Mohon memaklumi karena walaupun ini rutin, tapi perlu kita beri kabar bahwa nanti mulai jam 11 kemungkinan akan ada penutupan-penutupan di beberapa lokasi yang sebelumnya sudah disosialisasikan oleh Polres Bogor, Polresta Bogor.
Dan langsung saja kita ke Bogor untuk mengetahui persiapan jelang kedatangan Raja Salman.
Siang nanti sudah ada rekan kami Mumtazah Catra.
Taza, selamat pagi. Bagaimana dengan keadaan di Bogor pada pagi hari ini mengenai pengamanan dan juga kondisi lalu lintas?
Karena tadi Kapolda Jawa Barat sudah menyebutkan akan ada penutupan jalan.
Ya, Hanum dan juga Anissa, pagi hari ini memang pada pukul 10.30 Kota Bogor sudah sangat ramai sekali.
Antusiasme dari masyarakat Bogor sendiri memang juga sudah tampak sekali terlihat.
Begitu terutamanya di jalur-jalur yang nantinya akan dilalui.
Oleh Raja Salman dan juga rombongannya begitu pada saat ingin menuju ke Istana Bogor.
Saat ini saya berada di depan kantor Balai Kota Bogor yang juga bertepatan dengan pintu masuk yang nantinya akan dipergunakan oleh Raja Salman.
Dan juga rombongannya pada saat akan masuk ke Istana Bogor.
Di sini kalau Anda lihat memang cukup padat sekali saat ini kondisi arus lalu lintasnya.
Dan juga sudah ada pelajar-pelajar baik dari tingkat SD, SMP, SMA, dan juga guru-guru juga yang sudah mulai berada di kawasan sepanjang jalur.
Jalan Insinyur Juanda ini yang kemudian akan meramaikan untuk menyambut kedatangan Raja Salman dan juga rombongannya.
Dan mereka juga telah membawa bendera, baik bendera merah putih dan juga bendera Arab Saudi.
Yang kemudian akan mereka lambaikan pada saat Raja Salman dan juga rombongannya melalui kawasan ini untuk masuk ke kawasan Istana Bogor.
Sebelumnya nantinya Raja Salman akan bertolak dari Halim Perdana Kusuma kurang lebih setengah jam setelah jadwal mendaratnya pada pukul 1.45 siang hari nanti.
Dan rencananya Raja Salman ini akan masuk.
Ke Tol Jagorawi dan akan keluar di gerbang Tol Bogor.
Lalu akan melanjutkan perjalanan melalui Terminal Baranang Siang.
Menuju ke Tugu Kujang.
Memasuki kawasan Jalan Otista dan memasuki kawasan Jalan Juanda untuk kemudian melanjutkan perjalanan menuju masuk ke Istana Bogor.
Dan nantinya pada saat sampai di Istana Bogor, Raja Salman dan juga rombongannya ini akan disambut oleh pasukan berkuda.
Tadi saya juga sudah melihat kuda-kudanya juga sudah sampai begitu dibawa menggunakan truk-truk pihak kepolisian.
Nantinya akan disambut dengan pasukan berkuda dan juga pasukan bertombak dari gerbang pintu Istana Bogor menuju ke beranda Istana Bogor.
Begitu nantinya di sana juga akan disambut langsung oleh Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana Widodo.
Memang sebelumnya Presiden Joko Widodo juga akan menyambut Raja Salman secara langsung di Halim Perdana Kusuma.
Namun begitu memang akan bertolak terlebih dahulu sebelum Raja Salman kemudian bergerak menuju ke Istana Bogor.
Jadi nantinya Presiden Joko Widodo akan sampai terlebih dahulu.
Di Istana Bogor lalu akan kembali menyambut kedatangan Raja Salman.
Dan nantinya setelah Raja Salman itu sampai, nanti akan ada beranda talk ataupun bincang-bincang beranda.
Begitu yang biasanya dilakukan oleh Presiden Joko Widodo pada saat ingin berbincang empat mata dengan sejumlah tokoh-tokoh.
Dan nantinya ini akan dilakukan sebelum nantinya akan ada pembicaraan bilateral.
Yang nantinya juga akan menghasilkan ataupun menandatangani 10 nota kesepahaman di antaranya terkait dengan keamanan, kesehatan, pendidikan.
Dan juga terkait dengan keagamaan.
Keagamaan terutamanya terkait dengan adanya permintaan dari Presiden Joko Widodo untuk meningkatkan jumlah kuota haji bagi warga negara Indonesia yang ingin melaksanakan ibadah haji ke Arab Saudi.
Dan ini kita akan lihat bagaimana keseruannya nanti.
Nanti setelah juga adanya penandatanganan nota kesepahaman ini, rencananya juga akan ada makan malam bersama begitu antara delegasi Raja Salman dan juga dari Presiden Joko Widodo sendiri.
Bersama juga dengan tokoh agama yang berada di Indonesia.
Baik dari agama Islam.
Kristiani, Katolik, Buddha, dan juga Hindu yang juga akan diundang pada hari ini di Istana Bogor untuk berbincang dan berdialog langsung dengan Raja Salman.
Ini nanti kita akan lihat bagaimana keseruannya.
Rencananya Raja Salman sendiri akan mengakhiri kunjungannya di Istana Bogor ini pada pukul 5 sore hari nanti sebelum kemudian bertolak kembali ke Jakarta.
Nantinya memang di sepanjang jalan tol Jagorawi akan ada sejumlah prosesi pengamanan begitu, ada sterilisasi memang pada saat Raja Salman.
dan juga rombongannya
Rombongannya akan melalui jalan tol Jagorawi dan juga di kawasan Kota Bogor ini.
Ada patroli ranger yang jumlahnya ratusan baik dengan menggunakan kendaraan roda 2 dan juga kendaraan roda 4 begitu yang akan berada di sepanjang jalan tol Jagorawi.
Ada juga patroli Ranger Quick Response ataupun gerak cepat yang nantinya akan diposisikan di lokasi-lokasi strategis, terutamanya di setiap kilometer.
Ada kurang lebih 16 unit yang dilengkapi dengan persenjataan lengkap.
Jadi pada saat nantinya ada ancaman begitu di jalan tol ataupun di jalur yang akan mereka lalui.
Mereka bisa bergerak dengan cepat.
Untuk melakukan pengamanan kepada para rombongan VVIP dan juga VIP yang nantinya akan melalui kawasan ini.
Tadi juga saya sudah melihat ada sejumlah dari TNI dan juga dari kepolisian yang sudah berjaga-jaga bahkan di beberapa titik.
Bahkan di jembatan-jembatan di sepanjang jalan tol Jagorawi ini.
Menggunakan juga menggunakan senjata begitu yang nantinya akan melindungi dan juga mengamankan perjalanan Raja Salman.
Begitu juga sebaliknya pada saat nanti Raja Salman bertolak dari Istana Bogor menuju kembali ke Jakarta.
Tinggal di kawasan Megakuningan di Hotel Raffles, Jakarta.
Demikian yang dapat saya sampaikan, Hanum, Anissa.
Baik, Mumtazah Chatradiningrat.
Terima kasih atas laporan Anda.
Selamat menikmati keseruan pertemuan King Salman juga Presiden Jokowi nanti dari sana.
Ternyata katanya Bogor sudah cukup meriah ya.
Tapi tentunya ini menjadi penasaran seperti apa.
Rute Raja Salman mulai dari tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma hingga nanti sampai di Istana Bogor.